Motornya hancur. Tiga remaja terkapar usai sepeda motor yang dikendarainya menabrak tiang listrik.
Saat dikejar oleh petugas kepolisian dan TNI di Jalan Suluki, Cempaka, Jati Bening, Pondok Gede,
Kota Bekasi, Jawa Barat pada Minggu pagi. Menurut petugas keamanan, ketiganya dikejar lantaran
Sebelumnya dipergoki melakukan aksi tawuran dengan kelompok remaja lainnya di Jalan Raya.
Cikunir, Jakamulya, Kota Bekasi. Melihat kedatangan petugas, para pelaku pun kocar-kacir melarikan
Diri. Sementara tiga remaja yang ditangkap ini menderita luka usai menabrak tiang listrik dan.
Salah satu di antaranya mengalami patah tulang kaki. Selain itu, petugas turut menemukan sebilah
Senjata tajam jenis parang yang dibuang pelaku saat dikejar petugas. Tim Liputan CNN Indonesia.